Sementara itu kuasa hukum AG mengatakan kondisi AG saat ini dalam kondisi tertekan dan terpuruk.
Kuasa hukum saat ini juga terus memonitor kondisi fisik dan psikis agar AG dapat tetap menjalani proses hukum yang sedang berlangsung.
AG merupakan salah satu anak yang diduga terlibat dalam kasus dugaan penganiayaan yang dilakukan oleh Mario Dandy.
Kenapa? Karena memang seluruh prosedur yang dijalankan sejauh ini itu sangat-sangat panjang bagi seorang anak.
Klien kami telah menjalankan berbagai pemeriksaan yang sangat panjang.
Baik dari pihak kepolisian, tapi juga pihak-pihak lainnya seperti psikolog anak, psikolog forensik, pekerja sosial.
Dan ini memang suatu keadaan yang sangat-sangat tidak biasa bagi seorang anak.
Di mana seorang anak menjalankan kegiatan sehari-hari.
Belajar di sekolah, namun secara drastis harus menghadapi prosedur hukum yang begitu panjang dan rumit.
Ini sangat berat seperti itu.